Megah dan futuristik, mungkin inilah yang terlintas di pikiran kita saat kita melintas di depan Masjid Roudhotul Mukhlisin yang ada di tengah kota Jember, Jawa Timur.
Masjid yang ornamennya seperti masjid di Turki dan Arab Saudi ini kini menjadi salah satu lokasi wisata yang banyak dikunjungi warga.
ya modernnya sekaligus di dalamnya itu kan banyak dipenuhi dengan kaligrafi banyak tulisan kaligrafi termasuk ada mahkota
Jika masjid dengan kapasitas 2.500 jemaah ini setiap hari dipenuhi pengunjung. Bahkan warga luar kota.
Yang tengah melakukan perjalanan ziarah ke tempat lain menyempatkan berkunjung dan beribadah di sini. Kalau masjid ini katanya mengadopsi dari Turki. Dari Turki. Yang saya dengar seperti itu. Ya modelnya sekaligus di dalamnya itu kan banyak dipenuhi dengan kaligrafi. Itu banyak tulisan kaligrafi, termasuk ada mahkota. Di dalam masjid ada mahkotanya, setiap cagak ada mahkota. Kalau mahkotanya itu juga ada yang tidak sama ya, cuma kayak identik seperti di Madinah, jadi ada mahkotanya seperti itu.
Cuman secara keseluruhan kayak model Turki katanya.
Di bulan suci Ramadan ini, masjid tak pernah sepi selama 24 jam.
Beribadah sambil melihat keindahan dan kemegahan masjid menjadi tujuan masyarakat datang ke masjid yang kini menjadi destinasi wisata religi.
Kalau menurut saya pribadi, masjid ini bangunannya sangat indah.
Lalu termasuk masjid ini paling bagus ya di Jember menurut saya yang saya ketahui.
Setiap bulan Ramadan ke sini untuk mengikuti kajian.
Dan sekaligus langsung tarawih di sini.
Setiap hari, masjid ini tak pernah sepi dari kegiatan keagamaan.
Selain sholat tarawih dan tadarus, juga ada sholat malam yang diikuti masyarakat sekitar.
Saiful Kusmandani, Jember, Jawa Timur.